Palestina dan Arab Israel warganya berunjuk rasa di Israel, tepi barat dan Gaza.
Untuk memperingati Hari Tanah Palestina ke-40 atau dikenal sebagai Land Day.
Karena pada tahun 1976 Israel melakukan perampasan tanah terhadap Palestina.
Yang menewaskan 6 warga dan melukai puluhan orang lainnya.
Dalam peringatan tersebut, warga kota Gaza membuat mural sepanjang 2.300 meter.
Yang diklaim sebagai mural terpanjang di dunia.
Peringatan Land Day juga diwarnai dengan bentrokan.
Di saat unjuk rasa damai warga Palestina di tepi barat.
Disambut dengan tembakan gas air mata dan granat kejut oleh tentara Israel.